Makanan sejuta umat.
Karena di ibu kota Jakarta ini.
Anda bisa menemui penjual lele di mana-mana.
Dan namanya memang pecel lele.
Tetapi yang khas adalah sambalnya.
Tapi sayur pecelnya sendiri tidak ada di menunya.
Nggak tahu apa sambalnya ada bumbu pecelnya kali ya.
Kurang begitu tahu.
Saya taunya karena suka makan aja, enak aja.
Iya, makanan yang pada umumnya dijual di warung tenda kaki lima ini.
Memang bernama pecel lele Lamongan.
Namun tidak ada pecel atau sayuran dan bumbu kacang yang disajikan.
Seperti halnya pecel Madiun atau Kediri.
Masakan yang satu ini terdiri atas lauk ikan lele.
Nasi putih, lalap, dan yang paling penting sambal terasi.
Pecel lele bukanlah makanan.
Asli Jakarta.
Menurut pakar kuliner, pecel lele dibawa oleh orang asli Lamongan, Jawa Timur.
Yang bermigrasi ke ibu kota.
Pecel lele baru populer pada 1960 sampai 1970-an.
Nama pecel dipilih untuk membedakannya dengan istilah pece.
Atau makanan yang diremukan dari Jawa Timur.
Dan pecak, makanan khas Betawi.
Pecel lele pun sudah mengalami perjalanan panjang.
Untuk bisa sesuai dengan selera masyarakat di Jakarta.
Pecel untuk pecel lele ini memang pelafalan yang muncul.
Secara spontan, secara tidak sengaja ya.
Untuk menyebut sebuah nama makanan.
Yang memang cocok untuk dilafalkan oleh orang Jakarta.
Ya, terutama orang Jakarta yang memperkenalkan kata pecel lele ini.
Walaupun kalau kita telusuri dari asal-usulnya.
Kita mungkin akan terheran-heran di mana pecelnya.
Karena nggak ada sambal kacang ya.
Pecel lele kini bukan lagi sekedar makanan kaki lima.
Menunya sudah banyak berkembang dan disajikan di restoran.
Satu, karena untuk di masyarakat umumnya di Jakarta.
Ataupun Indonesia, lele itu adalah salah satu makanan.
Yang sangat digemari, masuk di semua umur.
Mulai dari anak kecil bahkan balita yang sudah bisa makan.
Sampai ke kakek nenek.
Serta nilainya itu sangat ekonomis.
yang terakhir lele goreng crispy

Dari menu yang sebenarnya kelihatan sederhana.
Perpaduan lele goreng dan juga sambal terasi.
Ini sudah ada perkembangan inovasi menunya.
Termasuk yang saat ini ada di depan saya.
Ini adalah lele goreng crispy.
Yaitu lele yang dibalut dengan adonan tepung dan bumbu.
Selain itu ada juga yang paling unik.
Yang saya penasaran adalah lele telur asin. Dan
Sekarang kita akan coba ya.
Bagaimana rasanya dan kita bandingkan dengan lele goreng yang biasa.
Lelenya memang digoreng sangat kering.
Sehingga rasanya sangat crispy dan gurih.
Tetapi yang paling penting.
Daging di dalamnya tetap empuk.
Dan yang paling menarik adalah
Saya juga bisa merasakan ada rasa sedikit telur asin.
Dari adonan bumbu, adonan tepung dan bumbu yang ada di sekitarnya.
Ya, berbeda dengan lele telur asin tadi.
Kalau lele goreng crispy ini.
Rasanya seperti lele goreng yang original.
Tetapi perbedaannya tentu saja ada pada tepung crispy-nya ini.
Yang menambahkan tekstur pada saat kita memakannya.
Dan inovasi-inovasi dari berbagai menu lele ini.
Membuat makanan ini bisa dinikmati dan semakin digemari oleh berbagai kalangan.
Putri Demes, Endra Rizaldi,